Suster, Bu Guru Yola.
Edward paham.
Eh, mau ke mana?
Mau ambil tas nih buat ngerjain PR.
Dibentuk 10 RT.
Bapak kalau mau pergi.
Hebohnya tuh melebihi perempuan.
Beralihnya fungsi dari tulang punggung menjadi tulang rusuk.
Bisa merubah pribadi seseorang.
Mudahan nanti ketemu sama Entin.
Sayang udah ganteng-ganteng begini gak ketemu sama Entin.
Nanti kita ketemu ya.
Pa, kenapa sih Debbie nggak boleh ikut?
Soalnya ini pertemuan antar warga.
Pertemuan orang-orang dewasa.
Tidak ada anak kecil boleh ikut.
Kalau papa di sana juga nggak mau pamer perhiasan juga.
Siapa dulu dong papahnya?
Kamu tidak ikut rapat di masjid?
Tidak baik terus menerus mengurung diri.
Kalau kita tidak bergaul.
Bapak mau ke masjid.
Jaga Ronaldo.
Gimana mau bergaul?
Duit aja nggak punya.
Mana semua baju bagus sama sepatu udah dijual lagi.
Iya bener, Jang.
Udah bokeh abis dia.
Sampai ngeliatin wajah aja nggak berani dia.

Basah, Ceng, bukannya emak suuzon.
Mak, maaf, Aceng udah terlambat. Aceng jalan dulu ya, Mak ya.
Acing jalan ya, Mak.
Kira kira siapa yang berani mengajukan diri jadi ketua RW?
Bahaya ini. Tidak boleh ada voting.
Harus lewat jalan musyawarah dan mufakat.
Iya, musyawarah dan mufakat.
Pada mau ke mana? Kok rapi banget?
Mau rapat pembentukan RT RW.
Mari, Ce. Assalamualaikum.
Pantesan gak ada yang datang.
Ternyata pada ke musola.
Kasian lihat Centin.
Sejak pacaran sama Pak Sekdes, dia jadi suka melamun.
Kan udah putus, Jang.
Mungkin Centin teh nyesel putus sama Pak Sekdes.
Saya rasa dia yang ngesel pacaran sama Pak Sekdes.
Sebelum pacaran sama Pak Sekdes, warungnya teh rame.
Sekarang walaupun orang tahu dia udah nggak sama Pak Sekdes lagi.
Orang teh segen nongkrong di warungnya, nggak enak sama Pak Sekdes.
Berarti Pak Sekdes teh gak bawa hoki buat Centin.
Tapi bawa sial.
Kang Asep, sembarangan aja kalau ngomong.
Mana ada orang yang membawa sial.
Yang bernasib sial ada, Tang.
Kok main game?
Nenek kan udah beli komik banyak.
Komiknya udah dibaca semua, Nek. Bosen.
Kenapa nggak bilang supaya nenek beli lagi?
Nek, tanggung, Nek, tuh. Dia lewat tuh, Nek.
Biar aja dia lewat, matikan HP-nya.
Kalau enggak, nenek ambil HP-nya, Edward nggak boleh lagi punya HP.
Iya nih, dimatiin nih.
Tuh, matiin kan, Nek?
Edward harus bisa jaga kepercayaan nenek.
Kan Edward udah janji gak mau main game lagi.
Ya sekali-sekali masa nggak boleh, Nek?
Lama-lama ketagihan gak mau berhenti.
Edward, denger ya.
Nenek keras sama Edward.
Nenek teh gak mau Edward seperti papi.
Nenek maunya Edward sekolah yang tinggi, pinter, biar bisa kerja seperti orang-orang kota.
Tah, seperti bu dokter, suster, bu guru Yola.
Mau ke mana?
Mau ambil tas nih buat ngerjain PR.
Berdasarkan peraturan, diputuskan dibentuk 10 RT.
Batas wilayahnya sudah ditentukan.